Nah, kalau sekolah ini sudah libur sejak 2 bulan, tapi ini sedang diatur ya peraturannya gimana kira-kira dengan kondisi pandemi.
Ini kita juga ada informasi dari bidang transportasi yang ini menggabungkan atau bukan menggabungkan tapi menyambungkan dari satu tempat ke tempat lain termasuk di Jakarta.
Ini Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek atau BPTJ memberikan fasilitas bus gratis bagi penumpang kereta rel listrik setiap Senin pagi dan Jumat sore.
Ya, bus gratis ini disiapkan untuk mengantisipasi lonjakan jumlah penumpang pada jam sibuk.
Kepala BPTJ Polana Pramesti menyatakan pelayanan bus gratis ini sebenarnya telah berlangsung sejak Senin 11 Mei lalu.
Namun pengguna layanan baru satu orang karena belum ada sosialisasi.
Sementara itu pada Jumat kemarin pengguna bus gratis sudah semakin banyak meskipun belum memenuhi kapasitas maksimal 25 orang.
BPTJ memberikan layanan bus gratis tiap Senin pagi.
Sejak pukul 5 hingga 6 pagi dengan rute Stasiun Bogor Stasiun Sudirman.
Adapun bus gratis pada Jumat diberangkatkan pada pukul 16 dan 16.30 dari Stasiun Tebet, Manggarai, serta Sudirman menuju Bogor dan juga Bekasi.
Tidak tertutup kemungkinan rute dan jumlah bus akan ditambah seiring dengan meningkatnya jumlah penumpang yang menggunakan KRL.
Agar tetap menjaga jarak dalam transportasi publik selama masa PSBB di Jabodetabek.
Jadi memang mungkin juga karena sosialisasinya masih baru satu hari dan memang banyak penumpang memilih ke arah menggunakan kereta api karena kepastian waktunya.